Salah satu performer yang akan tampil dalam pagelaran HUT Transmedia adalah Gigi Art of Dance.
Founder Gigi Art of Dance, Gianti Giadi, membuka kelas menari bagi anak-anak penyandang Down syndrome.
Melalui seni tari, Gigi mengajarkan tarian sebagai suatu terapi dan juga ajang melatih kreativitas.
Bagaimana cerita salah satu dari 17 tokoh anak muda inspiratif yang akan meramaikan acara ulang tahun Transmedia ke-17 ini?
Dance itu adalah suatu wadah di mana aku bisa memberikan impact positif.
Jadi aku melihat itu sebagai tools di mana aku merasa that's my purpose.
Mulai mengenal seni tari dari belia, Gianti Giadi atau Gigi menggunakan talentanya untuk dijadikan sebagai profesi dan wadah untuk berbagi dengan sesama.
Mengasah kemampuan mengajar menari di Singapura menjadi bekal.
Awal Gigi untuk membuka studio tarinya, Gigi Art of Dance.
Selama hampir 10 tahun ini, Gigi mengajak para pemuda untuk mengembangkan bakatnya di industri kreatif.
Jadi orang-orang yang ke sini adalah orang-orang yang memang tahu interestnya apa, ya kan.
Jadi dari situ pun menurut aku sudah nilai plus untuk orang-orang itu.
Apa namanya, interest gitu loh.
Nah, aku pengen mereka mengembangkan di sini.
Makanya kita sebetulnya sering tanya sama mereka.
Misalnya sebelum masuk tuh, oke, kamu kenapa kamu nari, goalnya apa?
Terus kira-kira cita-citanya jadi apa?
Terus kita juga buka buka banyak internship atau scholarship program untuk mereka yang memang mau meneruskan gitu ke performing arts school atau ke karir di performing arts gitu.
Tidak hanya mendirikan Gigi Art of Dance sebagai studio tari.
Gigi juga mendirikan Gigi Foundation yang bekerja secara sosial memberikan sekolah tari untuk anak berkebutuhan khusus.
Menariknya, studio tari milik Gigi juga mengusung misi budaya.
Murid-murid Gigi Art of Dance pun sudah banyak berkesempatan untuk tampil di luar negeri, termasuk murid dari kelas Down Syndrome.
Akhirnya aku mulai berani buka gitu, berani buka dan mencoba dengan 5 penari Down syndrome dulu.
Dari situ kita melihat bagaimana.
Kita juga masih belajar gitu, maksudnya bagaimana caranya mengajarkan suatu gerakan ke mereka.
Misalnya kita butuh cue-cue apa yang bisa membantu mereka supaya mereka tahu beat atau music, atau bagaimana cara mereka bisa mengetahui perubahan formasi.
Salah satu murid di kelas spesialnya, Namira, bahkan telah banyak mendapat kesempatan tampil menari hingga ke Singapura.
Namira merasa bakatnya diwadahi dengan baik di kelas Gigi Art of Dance.
Di sini awal-awal aku nyari di mana aku bakat aku di mana aku raih.
Semua aku raih.
Dari jalan Jakarta Fashion Week sama perbuatan Mevi video klip gitu sama artis-artis itu aku mampu untuk menjalani itu.
Terus kayak ini bakat aku, ini anugerah dari Allah. Terima kasih mungkin buat aku sendiri karena aku membanggakan orang tua aku sendiri.
Untuk aku sendiri sih bangga, mereka sayang sama aku sendiri.
Mereka sayang sama aku, nge-support aku juga.
Tidak hanya sebagai gerakan tari itu sendiri, salah satu orang tua murid Gigi Art of Dance merasakan efek positif dari menari untuk anak berkebutuhan khusus.
Alhamdulillah sih Miss Gigi juga udah mulai mempercayakan Namira nih untuk menjadi asisten penarinya.
Paling nggak dia mulai dididik untuk pemanasan, untuk apa.
Kayak kemarin di Singapura juga.
Sama Miss Gigi diajak untuk ikut.
Jadi memberikan workshop sama mereka yang ikut workshop di Asian Youth Festival Theater kemarin di Singapura.
Dia bantuin Miss Kiki kasih warming up dan ternyata dia mampu gitu ya.
Harapannya sih itu sih, mudah-mudahan bisa menjadi apa ya.
Bisa menjadi satu, ya kalau orang bilang pekerjaan ya pekerjaan ya gitu.
Tidak membutuhkan fisik atau skill khusus untuk menyalurkan ekspresi.
Kemampuan menari dapat dimiliki siapa pun.
Melalui passionnya di dunia tari, Gigi ingin terus memberi dampak positif bagi masyarakat dan generasi muda. Hemas Litikta, Jakarta. Dan siang ini di studio CNN Indonesia sudah
Hadir bersama saya Gianti Giadi, founder dari Gigi Art of Dance. Selamat siang, Gigi. Iya, siang. Ya, menarik sekali ya kalau tadi melihat Gigi menari ya. Kalau
Saya bertanya sebenarnya tadi Gigi mengatakan memulai karir sebagai penari profesional atau menyukai dunia tari sejak belia.
Sebenarnya usia berapa mulai menari dan siapa yang mendorong Gigi menjadi penari?
Udah mulai nari itu dari umur 4 gitu, karena memang kebetulan mamaku dan nenekku juga penari.
Jadi setiap hari dan kebetulan studionya itu di rumah.
Jadi setiap hari udah melihat mereka nari setiap hari gitu.
Tapi tariannya lebih tarian kontemporer atau kalian tradisional?
Masih tradisional Sunda dulu tuh waktu kecil. Setelah.

SMA mulai mengenal tari modern, terus suka hip hop, modern dance, terus balet kontemporer.
Itu baru belajar di kuliah.
Kebetulan aku dapat beasiswa ke Singapura waktu itu.
Ini tadi kalau saya dapat informasi, Gigi membuka sanggar tarinya ini ya, ini baru 10 tahun. Ya.
Apa yang melatar belakangi Gigi?
Akhirnya membuka sebuah tempat yang menjadi tadi Anda katakan Youth Development Center daripada sekedar dancing center gitu.
Iya, itu juga sebetulnya dulu nggak nyangka kalau akan menjadi.
Seperti ini gitu, karena dulu inginnya kita sharing aja, ada tempat untuk sharing untuk orang-orang yang suka menari.
Tapi setelah itu berkembang menjadi tempat di mana anak-anak ini bisa mengembangkan bukan hanya di bidang tari itu sendiri, tapi semua elemen-elemen yang mensupport tari.
Kayak contohnya mereka suka desain kostum, mereka jadi bisa jadi costume designer. Udah gitu mereka juga suka bagian technical theater, mereka kita ajarin stage management dan sebagainya.
Nah, dari situ aku melihat ternyata tempat ini tuh.
Worth more than just a dance studio, tapi memang bisa membantu mereka menemukan passion mereka gitu.
Ya, dan kemudian tadi yang menarik lagi adalah adanya kelas untuk para siswa yang memiliki kebutuhan khusus ya, Down syndrome ataupun kebutuhan yang lain.
Sejak kapan kemudian apa yang melatar belakangi dari Gigi untuk membuat itu?
Oke, kebetulan aku dulu sebelum buka studio di Jakarta, aku kerja di Singapura.
Nah, di situ memang company yang aku kerja itu bekerja di bidang sosial juga.
Dance company, tapi kita juga banyak melakukan kegiatan sosial.
Nah, aku ditugaskan untuk mengajar Down syndrome di sana.
Nah, kebetulan di situ aku melihat banyak banget benefitnya dan sebagai terapi itu untuk mereka.
Jadi aku juga pengen dong gitu yang di Indonesia juga ah gitu pengen coba buka supaya mereka mendapatkan kesempatan yang sama.
Jadi sebetulnya dari situ kita memperlihatkan kesetaraan untuk seni untuk semua.
Ya, memang sejak awal sudah ada subjek ataupun kelas seperti itu ataukah memang sesuai kebutuhan tiba-tiba?
Ada orang tua murid yang membawa anak dengan kebutuhan khusus atau memang Gigi sudah memang langsung mengumumkan akan membuka kelas untuk anak-anak kebutuhan khusus?
Sebenarnya awalnya itu bukan kelas, tapi lebih kepada aku ingin menggabungkan, berkolaborasi di antara dulu ada grup yang namanya Aseh Jira dan juga ISDI gitu.
Ikatan Sindroma Down Indonesia.
Nah, dari situ kita menggabungkan mereka dan aku ingin melihat apakah efek tari.
Karena aku kebetulan lagi nulis buku waktu itu.
Nah, jadi aku ingin melihat bagaimana efek tari terhadap kepada mereka gitu.
Nah, jadi setelah itu ternyata bagus dan positif gitu responnya dan juga resultnya.
Jadi akhirnya setelah itu baru kita buka kelas reguler karena banyak yang tertarik gitu.
Ya, mungkin kalau Gigi bisa menceritakan seperti apa tekniknya ataupun metodenya untuk membuat saudara-saudara kita dengan kebutuhan khusus bisa menari bahkan perform ya.
seperti tadi gigi katakan
Ya, sebenarnya metodenya tuh hampir sama sih, tapi lebih menggunakan visual.
Atau misalnya sound, kayak contohnya kita gerakan seperti ini kita bisa bilangnya bikin pelangi gitu.
Dan juga misalnya gerakan seperti ini namanya hey atau apa.
Nah, jadi mereka juga bisa lebih cepat menangkap dan serunya untuk mereka itu mereka tuh moodnya tuh positif terus gitu.
Jadi kalau misalnya kita lagi ngajar tuh rasanya bukan mereka juga yang belajar, tapi kita juga belajar banyak.
Anak-anak dengan kebutuhan khusus pastinya lebih sulit ya untuk diajarin. Saya sendiri yang mungkin dengan kondisi normal itu nggak bisa menari ya.
Apa tantangannya buat Gigi dan mungkin teman-teman?
Instructor di sana mengajar teman-teman?
Iya, jadi kebetulan sih aku juga dibantu yang mengajar tuh sekarang itu namanya Karina Syahna.
Dia itu juga sangat dekat untuk mereka.
Jadi sebetulnya bonding itu yang sangat membantu.
Jadi juga kita coba ini ya untuk menggunakan berbagai cara untuk orang-orang yang agak lebih lambat menangkap.
Itu kita bisa menggunakan asistensi tambahan atau juga misalnya mereka suka kadang-kadang moody.
Jadi kesulitannya itu adalah.
Kita harus melihat banget nih mood mereka tuh seperti apa dan juga cara bicara dengan mereka juga bagaimana gitu.
Nah, jadi harus melihat keadaan sih, pinter-pinter, harus lebih sensitif kayaknya.
Apakah juga melibatkan psikolog, mungkin apakah juga dokter dalam gigi memberikan pelatihan seperti ini kepada saudara-saudara Down syndrome ataupun kebutuhan khusus?
Sebenarnya sih kita enggak, sampai saat ini tuh kita belum ada konsultasi dengan psikolog ataupun dengan dokter.
Tapi lebih konsultasi kepada orang tuanya gitu.
Karena mereka itu yang lebih tahu mereka setiap harinya seperti apa dan juga kira-kira bagaimana mereka mendapatkan ini dan juga bagaimana efeknya untuk mereka.
Nah, jadi mereka tuh sampai marah kalau misalnya nggak ada kelas gitu.
Nah, jadi kita melihat efek-efek itu sih lebih kepada mereka seperti apa koordinasi, terus socially.
Karena sekarang itu kita nggak melihat mereka beda.
Jadi kita melihat mereka sebagai saudara kita yang sama.
Jadi aku ingin lebih.
Lebih melihat efek itu sih ke mereka gitu.
Ya, kalau kita bicara mengenai profesi sebagai penari, mungkin masih dianggap sebelah mata ya saat ini.
Meskipun udah mulai booming gitu ya.
Nah, kalau Gigi melihat bagaimana industri seni tari, selain tadi ada niat mulia untuk memberikan pelatihan kepada saudara-saudara yang mengalami kebutuhan khusus.
Bagaimana industri tari di tanah air?
Bagus banget sih kalau misalnya aku lihat, karena kita memang variety-nya kan banyak banget gitu.
Maksudnya dari tradisinya juga hidup.
Udah gitu kontemporernya juga sekarang makin hidup.
Sekarang udah banyak banget festival-festival yang memang memberikan platform untuk semua koreografer-koreografer muda.
Dan juga accessible, lebih accessible ya sekarang daripada dulu gitu.
Dan informasi juga bisa tersampaikan dengan baik gitu.
Jadi perkembangannya sih sangat bagus sih.
Maksudnya aku tidak merasakan banyak kesulitan gitu di bidang industri kreatif ini.
Ya, nanti kalau buat perform tanggal berapa rencananya di?
Apa kira-kira sajian spesial yang ingin ditawarkan buat pemirsa?
Transmedia.
Jadi kita akan ada 25 penari.
Dan kebetulan aku ini berkolaborasi dengan suami aku.
Kita akan mempersembahkan sebuah tarian urban kontemporer yang di mana terinspirasi oleh impian-impian dari 17 milenial inspiratif ini.
Jadi kita akan membawa sesuatu lah nanti lihat tanggal 16 di mana kita bisa mempersembahkan impian-impian kita.
Kalau Gigi sendiri impiannya apa sih sebagai seorang penari?
Kalau sekarang sudah pencapaian.
Sudah membuka tempat pelatihan tari.
Bahkan sudah menyebarkan ilmunya kepada saudara-saudara dengan kebutuhan khusus.
Aku sih impiannya lebih ke memberikan impact positif ke generasi-generasi yang muda.
Dan juga lebih bisa mengembangkan potensi-potensi talent dari Indonesian Young Generations.
Kalau bicara tentang Indonesian talent bersaing dengan asing.
Gigi pernah tinggal bahkan berkompetisi.
Mungkin bukan berkompetisi.
Berperforma di sana ya.
Bagaimana respon dunia internasional terhadap talent talent tanah air?
Itu pastinya responsnya ya selalu positif kalau misalnya kita perform ke mana keluar gitu.
Itu kita nggak kalah juga kok.
Dan juga kita mempunyai nilai-nilai culture yang sangat kuat.
Udah gitu kita juga punya nilai-nilai apa?
Banyak misalnya lebih ke prinsip dan juga konsep yang kuat gitu.
Jadi jangan takut untuk nunjukin.
Terakhir buat Gigi, tadi Anda katakan kita jangan takut untuk menunjukkan kita punya diversity, culture, dan itu strengthness-nya sebenarnya ya.
Tapi di satu sisi kita tidak memungkiri tari-tari modern.
Mungkin Korea juga bagian dari sesuatu yang booming saat ini.
Bagaimana anak-anak Indonesia tetap bisa memegang budayanya sebagai bagian dari akar ya kebudayaan kita.
Tapi kita juga bisa tetap mengikuti modernitas di dunia tari.
Iya, memang sih.
K-pop itu salah satu kelas yang paling populer di studio. Jadi itu banyak banget memang. Ya, tapi.
jadi itu banyak banget memang
Memang keren ya gitu.
Cuman kita biasanya dan mereka juga misalnya hip hop atau apa, kita selalu memasukkan unsur tradisi.
Kayak contohnya misalnya kita nari hip hop pakai lagu hip hop, tapi kita masukin sedikit suara gamelan.
Atau di kostumnya misalnya kostumnya streetwear tapi kita ada aksen batiknya.
Nah, jadi hal-hal seperti itu yang bikin mereka nggak lupa dengan roots mereka.
baik gigi terima kasih untuk permisi anda
Terima kasih untuk perbincangan hari ini.
Dan kami semua penonton Transmedia CNN Indonesia juga akan tidak sabar untuk menunggu penampilan Anda pada tanggal 17 nanti ya.
Nanti dengan penari-penari yang handal.
Terima kasih untuk waktunya bersama kami.
Selamat siang Gigi.
Itu tadi perbincangan dengan Gigi terkait dengan bagaimana kreativitas anak muda terkait dengan seni tari masih bisa menjadi sebuah.
Sesuatu yang sangat spesial meskipun di tengah modernitas.